Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Ya, saya hormati Pak Dirut Jasa Marga.
Beserta seluruh direksi, staf dari Jasa Marga.
Pak Dirgakkum, Pak Kabag Op, dan teman-teman sekalian.
Jadi untuk pelaksanaan one way.
Dari kilometer 414 sampai dengan kilometer.
Tadi jam 8.00 kita sudah tutup.
Untuk arus lalu lintas sekarang sudah kita normalkan.
Dua arah, artinya sudah menjadi arus lintas normal ya.
Saat ini kita masih membuka 3 lajur.
Sedang proses untuk memperkecil.
Karena situasi arus lalu lintas dari Trans Jawa.
Kemudian dari mana selatan, Bandung.
Ini sampai saat ini dari Semarang, dari Bandung.
Sehingga untuk di Jakarta Cikampek.
Kita akan hanya membuka dua lajur.
Dua lajur kontraflow dari 70 sampai dengan 47.
Kemudian untuk puncak arus.
Kemarin tadi malam sampai.
Ada di angka 162 lebih.
Dari kepolisian, dari seluruh stakeholder, dari Jasa Marga.
Menyampaikan permohonan maaf ya kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Jika pada saat pelaksanaan pelayanan arus mudik dan balik.
Tahun 2024 ini ada hal yang mungkin masih dirasa kurang.
Saya tahu banyak kepentingan masyarakat yang tidak terakomodir.
Itu semua semata-mata karena kita melihat asas prioritas.
Pada pelaksanaan rekayasa lalu lintas juga ada beberapa antrian, ada beberapa keterlambatan.
Ini juga kami mohon maaf ya atas semua itu.
Kami memang belum sempurna, tapi kami terus berusaha.
Untuk meningkatkan pelayanan kepada masyarakat.
Kemudian saya juga pada kesempatan yang baik ini.
Mengucapkan terima kasih kepada seluruh anggota Polri.
Kemudian dari Jasa Marga yang bersama-sama kita dan seluruh stakeholder yang ada.
Saya mengucapkan terima kasih.
Terima kasih yang sebesar-besarnya.
Saya tahu teman-teman di lapangan ini.
Bu Fitri jam 4 saya telepon selalu on.
Jam 5 saya telepon juga on.
Ini saya tahu anggota kerja keras.
Jadi saya sampaikan terima kasih dan permohonan maaf mungkin.
Pada saat pelaksanaan kegiatan pengamanan.
Arus mudik dan balik 2004 ini.
Kurang berkenan, koordinasi yang mungkin.
Ini semata-mata karena untuk kebaikan semuanya.
Kemudian kepada teman-teman media.
Ini kita tidak ada apa-apanya.
Tanpa rekan-rekan sekalian.
Apa yang sudah kita rencanakan.
Ini saya berikan apresiasi.
Ya. Saya tahu teman-teman tidak tidur.
Semua hanya untuk pelayanan kepada masyarakat.